Senin kemarin, sekelompok pemuda yang menamai diri mereka Rare Angon Markedat.
Dari Banjar Tegehan Sempidi Badung, Bali,
Mengusung 17 layang-layang berukuran 1,7 hingga 3 meter.
Mereka membawa layang-layang ini ke persawahan terdekat.
Begitu sampai, layang-layang bernuansa merah putih dengan tulisan Merdeka.
Angka 75 hingga gambar Bung Karno ini diterbangkan.
Ya, layang-layang ini memang sengaja dibuat untuk menyambut dan memeriahkan.
Hari ulang tahun ke-75 kemerdekaan Republik Indonesia.
Untuk tahun-tahun sebelumnya biasanya kita selalu memeriahkan HUT kemerdekaan itu.
Dengan acara-acara yang seperti jalan santai, hiburan, games, dan lain-lain.
Sekarang karena dibatasi dengan pandemi.
Jadi ya kita tuh berpikir gimana caranya kita tetap untuk memeriahkan.
Tapi dengan menerapkan protokol kesehatan.
Mengaplikasikannya di layang-layang.
Ke-17 layang-layang ini nantinya juga akan diterbangkan pada 17 Agustus.
Sementara itu, untuk memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia,
Warga RT 02 RW 09, Kelurahan Sokanegara, Kecamatan Purwokerto Timur,
Banyumas, Jawa Tengah menghias perumahan mereka.
Selain memasang bendera dan umbul-umbul,
Warga juga membuat lukisan tiga dimensi di aspal jalan.
Ada lukisan tebing, jembatan, dan karpet terbang dibuat seolah-olah nyata.
Ini sebagai warga sangat senang.
Antusias warga yang begitu semangatnya untuk memperingati kemerdekaan RI yang ke-75.
Rencananya lukisan tiga dimensi ini akan dilombakan.
Sehingga di masa pandemi COVID-19 ini,
Lomba tetap bisa digelar tanpa melibatkan kerumunan orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.